Di tempat terpisah, Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil pada Sabtu malam mengaku siap untuk maju pada Pilpres 2024.
Jika dirinya ditawarkan menjadi capres atau cawapres siapa pun pasangannya.
Nama Ridwan Kamil digadang-gadang masuk sebagai cawapres untuk Anies Baswedan maupun Ganjar Pranowo.
Pasti kalau ada waktunya, pasti media dikabari.
Hari ini kan masih kontemplasi, masih menimang-nimang ya.
Jadi mau berlabuh ke mana masih belum diputuskan, tapi secepatnya.